Cadangan devisa Indonesia mencetak rekor dan pada September 2017 lalu karena mampu menembus angka 129,4 miliar dolar Amerika Serikat.
Bank Indonesia mencatat penerimaan devisa telah melampaui kebutuhan devisa Indonesia hampir 9 bulan impor dan pembayaran utang luar negeri pemerintah.
Selain itu, cadangan devisa 129,4 miliar dolar Amerika juga berada di atas kecukupan internasional sekitar 3 bulan impor.
Peningkatan cadangan devisa dipengaruhi oleh penerimaan devisa dari penerimaan pajak dan devisa hasil ekspor sektor komoditas minyak dan gas bagian pemerintah.